Karena cuma dia yang bisa buat aku merasa tenang dan nyaman.
Pak Bos, terus ini saya harus gimana, Pak Bos?
Kalau Non Mel nanyain terus soal perempuan itu.
Saya bingung, Pak Bos, mau jawab apa.
Om Jojo, kasih tahu siapa perempuan yang lagi deket sama Daddy.
Oh, apa jangan-jangan sekarang Om Jojo udah berani ngadu ya?
Kalau aku suruh Om Jojo cari perempuan yang lagi deket sama Daddy?
Kok lo bisa ke sini sendirian sih?
Bukannya jarak dari taman ke sini agak jauh ya?
Jangan-jangan lo cuma pura-pura buta.
Oh my, kenapa sih situ si Mel?
Pakai nyusul ke sini segala.
Bisa-bisa dramanya Mel pura-pura buta jadi ketahuan nih.
Apa jangan-jangan lo bener-bener buta?
Atau lo cuma pura-pura buta?
Gue gak nyangka ya, ternyata lo tega ngebohongin semua orang.
Termasuk Putri sama Pangeran.
Dan bikin hidup Mel jadi kacau.
Eh, jaga ya mulut lo.
Dari tadi lo gak lihat gue jalan ke sini ngeraba-raba nih kayak gini.
Susah tau, lo masih mau nuduh gue pura-pura buta gitu.
Ngapain gue pura-pura buta?
Hidup gue udah stres.
Bukannya hidup lo udah stres ya, Mel?
Secara lo bela-belain untuk pura-pura buta kayak gini.
Cuma buat ngejar cintanya pangeran.
Yang padahal pangeran gak cinta sama lo.

Mulut lo tuh bener-bener.
Jangan pernah sentuh pacar gue.
Atau berani buat nyakitin dia.
Karena lu bakal berurusan sama gue.
Cewek lo aja tuh yang ngajak ribut duluan.
Eh, asal lo tau ya, Mel.
citra juga gak mau nunggu gue
mungkin cari gara gara sama lo
Kalau lu gak cari gara-gara duluan.
Lebay banget sih lo.
Sampai ngebelain cewek receh kayak gitu.
Ternyata Atta sekarang menjijikan banget ya.
Emang ada masalah kalau gue belain pacar gue sendiri?
Masalah lah.

Karena lo berdua itu gak pernah rasanya dicintai dan mencintai.

Makanya lu berdua tuh pada cari cowok, pacaran.
Dan gue kasih tahu sama lu ya, Mel.
Menurut lu, lu pikir cara lu kayak gitu bisa dapetin hati pangeran?
Yang ada pangeran tuh makin benci sama lo.
Mending kita cabut dari sini.
Daripada kita berurusan sama tiga cewek gak jelas dan lebay kayak mereka.
Perusahaan orang tua kalian bakal bangkrut dalam
Jangan pernah ngancem gue sama pacar gue, Mel.
Karena bokap lo gak profesional.
Lo tuh harusnya tadi lebih tenang.
Lo tau apa semua rahasia lo kebongkar?
Eh, lo gak liat sendiri?
Atta tuh udah nyebelin banget, tau gak?
Tapi ya lo think about it lagi dong.
Ata tuh gak seberapa, irrelevant gitu loh.
Daripada gue stres mikirin mereka.
Mending gue nunggu di mobil aja biar gak ketahuan buta lagi.
Jadi Mel nyuruh kamu.
Selidiki siapa perempuan yang lagi dekat sama saya.
Iya, Pak Bos.
Saya terus gimana, Pak Bos?
Jangan-jangan Mel tahu kalau tadi malam saya teleponan sama Bu Nawang.
Sebentar Pak Bos.
Kayak ada benda yang jatuh.
Nah, pas saya periksa ya nggak ada apa-apa.
Wah, bisa jadi Pak Bos.
Pantas aja tadi itu Non Mel nyuruh saya ngecek si perempuan itu, Pak Bos.
Apa memang sudah saatnya Mel tahu kalau aku sedang dekat dengan Bu Nawang ya?
Karena cuma dia yang bisa buat aku merasa tenang dan nyaman.
Pak Bos, terus ini saya harus gimana, Pak Bos, kalau Non Mel nanyain terus soal perempuan itu?
Saya bingung, Pak Bos, mau jawab apa.
Jojo, kasih tahu siapa perempuan yang lagi deket sama Daddy.
Oh, apa jangan-jangan sekarang Om Jojo udah berani ngadu ya?
Kalau aku suruh Om Jojo cari perempuan yang lagi deket sama Daddy?
Apa jangan-jangan Om Jojo
Jojo udah tahu tapi ngerahasiain.
Non Mel kok dari tadi marah-marah terus sih?
Lagi lapar ya? Om Jojo beli.
Diem, gak lucu.
Soalnya kan Om Jojo nggak tahu siapa yang deket sama Pak Bos.
Belakangan ini Non Mel tahu sendiri kan?
Pak Bos ke mana-mana itu sendirian.
Om Jojo, gak usah banyak ngomong deh.
Kalau sampai Om Jojo ketahuan bohong.
Aku bakal ngomong ke Daddy kalau suruh pecat Om Jojo.
Sudah berani ngancem-ngancem Jojo.
Ini sebelum terlalu jauh.
Jangan pernah mengancam Jojo atau mojok-mojokin Jojo lagi.
Karena Jojo adalah asisten pribadinya Daddy sudah sejak kamu dari kecil.
Kamu tahu itu.
Kalau ada yang kamu ingin tanyakan, langsung tanyakan ke Daddy, oke?
Kok langsung dimatiin sih?
Kok Daddy bisa ngomong kayak gitu sih ke gue?
Pasti ini semua gara-gara Om Jojo kan? Ngaku.
Apa aku terlalu keras ya sama Mel ya?
Sudah keterlaluan kayaknya aku tadi.
Apa aku ketemu Bu Nawang aja ya?
Siapa tahu dia bisa ambil hatinya Mel.
Kangen juga aku.
Bu Nawang pasti bingung kalau tiba-tiba aku temuin sama Mel.
Sebelum itu terjadi, aku harus mengutarakan perasaan dulu ke Bu Nawang.
Semoga Bu Nawang juga punya perasaan yang sama dengan aku.
Gue bingung sama lo, kenapa lebih milih ditraktir di sini coba?
Terus lo kelamaan sih mikirnya.
Ya bukannya kelamaan, gue tuh masih butuh waktu buat mikir karena gue bingung.
Ada beberapa pilihan tempat yang cozy. Lu malah minta diajak ke sini.
Tapi gue udah kelaperan.
Lagian nih mie ayam juga enak banget kok.
Lo beneran gak mau nyobain nih? Nyesel.
Enggak deh, makasih.
Eh, lu gak takut sakit perut apa?
Ini tuh tempatnya nggak higienis. Masa makan di pinggir jalan banyak debu.
Banyak asap kendaraan, terus nih ya botol kecapnya, tempat sausnya kita nggak.
Tahu kan?
Bersih atau kotor, terus ditambah lagi.
Lu lihat abangnya. Dia cuci mangkoknya tuh cuma pakai air di satu ember, nggak dibilas, nggak pakai sabun.
Dan sekarang lu makan. Ih, gue sih jijik.
Sorry, gue gak bermaksud buat.
Gue tau kok maksud lo apa. Apa?
Enggak gitu, lu jangan tersinggung.
Gue gak tersinggung, udah tenang aja.
Lagian ya, gue udah sering banget makan kayak gini. Lihat buktinya. Gue gak apa-apa kan?
Emangnya lu gak pengen apa nyobain makanan makanan di kafe?
Gimana ya? Sebenarnya sih gue pengen banget makan makanan di kafe gitu.
Sekarang lu stop makannya, balikin ke abangnya, nanti gue bayar, terus kita ke kafe ya.
Kalau mau makan di kafe, ada satu syarat.
Masa gitu aja pakai syarat?
Ya mau, cuman.
Ya udah, kalau mau cobain dulu mie ayamnya.
Ya udah kalau nggak mau.
Udah yuk. Nah.
enggak ada syarat lain apa

enak enak buat lo